Kita ke perkembangan terkini banjir bandang lahar hujan Gunung Marapi.
Basarnas menyebut 44 orang meninggal akibat banjir lahar hujan Marapi.
Sementara tim SAR gabungan masih terus mencari korban di kawasan Lembah Anai.
Banjir lahar hujan Marapi menyebabkan sejumlah kabupaten di Sumatera Barat terdampak parah.
Data dari Basarnas hingga Senin sore, 43 orang meninggal.
Pencarian korban terus dilakukan, salah satunya di kawasan Lembah Anai.
Jalur Jalan Nasional Silayang, Kabupaten Tanah Datar.
Sekitar 80 personel tim gabungan menyisir hingga ke hulu sungai Batang Anai.
Diduga masih ada 6 orang lagi korban di titik ini.
Banjir lahar hujan Marapi juga merusak Jalan Nasional Silayan.
Balai Pelaksanaan Jalan Nasional BPJN Provinsi Sumbar menyebut
Kerusakan terjadi di 14 titik ruas jalan nasional ini.
Alat ekskavator tujuannya untuk menormalisasi arus air yang kondisikan sekarang.
Jadi nanti kita akan alihkan dulu fungsi air ini sehingga normal seperti semula.
Setelah itu baru bisa perbaikan jalannya kita.
Setelah itu baru kita perbaikan jalan.
banjir lahar hujan marapi menerjang tiga kabupaten di sumatera barat
Agam ada dua kecamatan yang terdampak.
Sementara di Kabupaten Tanah Datar ada 3 kecamatan.
Sedang di Kabupaten Padang Panjang ada dua kecamatan yang terdampak.
Akibat banjir lahar hujan Marapi.
Jarak kecamatan yang paling terdampak akibat banjir lahar hujan Marapi cukup dekat.
Kecamatan Tanjung Raya di Kabupaten Agam berjarak 38 km dari puncak Marapi.
Sementara Kecamatan Candung di Kabupaten Agam hanya berjarak 33 km dari puncak Marapi.
Data sementara dari BNPB menyebut rumah yang rusak di Kabupaten Agam sebanyak 193 unit.
Sedang di Kabupaten Tanah Datar ada 84 unit rumah.
Sementara itu, bantuan bagi korban banjir lahar hujan Gunung Marapi terus mengalir.
Pemerintah Kota Padang mengirim 1 ton lebih beras, selimut, matras, hingga tenda.
Baznas Kota Padang ada bawa beras 1 ton, alhamdulillah ya.
Ini luar biasa bantuan yang kita.
Serahkan kepada saudara-saudara.
Kita di lokasi yang sekarang ini terdampak bencana.
Banjir bandang itu terjadi dari aliran sungai-sungai yang berhulu dari lereng atas Gunung Marapi.
Air hujan yang terlalu banyak menjebol endapan tersebut.
Kemudian membawa material vulkanik berupa campuran pasir, batu, dan kerikil.
Data terbaru dari BNPB menyebut 44 orang meninggal akibat banjir lahar hujan Gunung Marapi.
BNPB menambahkan masih ada puluhan hilang.
Memang dampak korban jiwa dan manusianya juga cukup besar.
Ada 44 orang yang meninggal dunia dan masih ada puluhan yang hilang.
Kemudian ribuan yang dinyatakan mengungsi.
Nah, ini tentu saja datanya akan berkembang terus.
Nanti rekan-rekan wartawan bisa mengupdate setiap hari.
Kemudian dari pemerintah pusat dengan pemerintah provinsi.
Kabupaten, kota, TNI Polri sudah sepakat tadi.
Kita menetapkan tanggap darurat ya.
Di masa-masa tanggap darurat, kita sepakat meyakinkan bahwa kebutuhan dasar masyarakat terdampak ini betul-betul harus terpenuhi.
Baik ketika dia menjadi korban, ya, meninggal dunia, luka-luka, maupun yang sekarang mengungsi.
Dan tadi secara simbolis juga kita sudah berikan bantuan.
Data terakhir dari BNPB tadi menyebut 44 orang meninggal akibat banjir lahar hujan Gunung Marapi.
Lalu bagaimana mewaspadai pasca bencana ini?
Kita akan tanyakan kepada pakar mitigasi bencana geologi Surono.
Selamat malam Mbak Friska, selamat malam para pemirsa yang saya hormati.
Kalau bicara soal kondisi saat ini, apa yang harus warga waspadai pasca banjir lahar hujan?
Masih bisa terjadi dalam beberapa waktu ke depan?
Begini Mbak, yang kita tidak tahu kemarin kan awal tahun 2024 terjadi letusan Gunung Merapi yang cukup besar.
Materialnya lebih banyak itu tertimbun di sekitar puncak.
Dan sekarang kebetulan ada hujan lebat.
Kemudian dia terbawa, ya kan, meluncur ke bawah, ya kan, mengikuti lereng, masuk ke lembah-lembah, ke alur lembah.
Sungai-sungai yang berhulu di puncak Merapi jelas akan paling banyak menampung aliran lahar hujan tadi.
Jadi saya pikir masih ada.
Dan terus ada karena Merapi ini kan sering meletus gitu kan.
Meletus kecil-kecil yang materialnya akan jatuh di sekitar kawah saja, sekitar puncak.
Maka hati-hati sekali untuk masyarakat, utama yang tidak jauh atau yang ada di bantaran sungai yang berhulu di puncak Merapi.
Hati-hati jika di puncak Marapi terjadi hujan lebat.
Beda dengan letusan Marapi itu sendiri.
Waktu kemarin besar hanya beberapa hari sudah selesai letusannya.
Ada korban memang karena mereka itu masuk dalam radius bahaya.
Radius 3 km dari puncak Marapi.
Nah, sekarang logis yang berikutnya adalah bila mana terjadi hujan lebat.
Kemungkinan besar masih akan terjadi lahar hujan yang masuk ke sungai-sungai yang berhulu di Puncak Marapi.
Untuk jangka waktu menengah dan yang ke depan gitu ya.
Ini kan akan berlangsung seperti ini.
Ya, tata betul ya pemukiman di bantaran sungai.
Juga jalur jalan yang kalau bisa dipindahkan, pindahkan.
Karena lebih baik memindahkan tidak terjadi apa-apa.
Daripada tidak dipindahkan, ragu-ragu atau besar kemungkinan pasti akan terjadi.
Karena memang ada di daerah aliran sungai itu ya, Mbah Rono ya.
Dan inilah lahar hujan akan ke sana.
Tergantung sekarang bagaimana BMKG bisa memprediksi dalam waktu dekat atau beberapa hari ke depan.
Masihkah ada hujan lebat di atas puncak Marapi.
Nah, jadi sekarang kan butuh koordinasi antar semua pihak BMKG.
Untuk memantau apakah ada kemungkinan curah hujan tinggi dalam waktu dekat.
Tapi dari sisi warga yang tentu tidak tahu sampai kapan harus berada dalam situasi ini.
Berapa lama kondisi waspada kalau ada intensitas hujan tinggi ini bisa terjadi begitu?
Kalau yang rumahnya, pemukimannya kena, jangan kembali lagi. Relokasi saja.
Kalau yang ya kena ini ya jangan memaksa untuk pulang.
Tunggu BMKG sampai di mana curah hujan di atas Marapi itu.
Karena sampai atau tidak ada metode yang bisa melihat apakah masih ada material atau tidak di puncak Marapi.
Ada foto satelit atau mungkin survei ke puncak ya.
Tapi bahaya juga survei ke puncak sekarang.
Terlalu dekat juga bahaya kalau tiba-tiba meletus bagaimana?
Itu gunung masih setiap saat bisa meletus loh.
Tadi kan juga disampaikan saat kunjungan Kepala BNPB bersama para stakeholders di Sumatera Barat bahwa kalau opsi relokasi itu kan sedang tahap assessment.
Tapi jikalau relokasi, itu daerah mana saja yang kemungkinan besar harus direlokasi, artinya berapa kilometer atau aliran yang sungai hulu atau seperti apa?
Gini kan, Sumatera Barat itu komplit bencananya, Mbak Rika.
Jadi ada longsor, ada banjir bandang seperti.
Ada gempa di lepas pantai yang bisa menimbulkan tsunami.
Itu komplit ada letusan gunung api.
Jadi jangan direlokasi dari suatu daerah bahaya ke bahaya lain.
Jadi pemetaan daerah bencana ini harus dikaji dengan matang.
Mereka dipindahkan dari ancaman.
Lahar hujan kemudian kena longsor.
Itu yang kita tunggu secara komprehensif harus dikaji dengan matang.
Terima kasih banyak Mbak Rono, Pak Surono.